Satelit Republik Indonesia atau Satria 1 berhasil meluncur pada hari Senin pukul 5 lebih 21 menit waktu Indonesia Barat.
Atau hari Minggu pukul 18.21 waktu Florida, Amerika Serikat.
Satelit terbesar milik Indonesia ini sukses mengangkasa menuju target orbit 146 bujur timur.
Satria 1 dibawa roket Falcon 9 milik SpaceX dari landasan di Cape Canaveral, Florida.
Satria 1 bakal memeratakan akses internet di area tertinggal, terdepan, dan terluar Indonesia.
Rencananya, satelit ini bisa memfasilitasi layanan internet di 50.000 titik fasilitas publik dengan kecepatan 4 Mbps.
Dalam unggahan Instagram, Presiden Joko Widodo menyebut peluncuran Satria 1 ini sebagai salah satu upaya pemerataan.
Pembangunan infrastruktur digital di pusat pelayanan publik di seluruh Indonesia.
Pelaksana tugas Menteri Komunikasi dan Informatika Mahfud MD membantah tudingan yang menyebut.
Satria 1 tidak ada gunanya.
Menurut Mahfud, Satria 1 merupakan proyek strategis nasional untuk memberikan pelayanan publik di daerah 3T.
Dan untuk pemerataan akses internet titik layanan publik.
Fungsi Satria 1 ini adalah untuk meratakan akses internet, terutama untuk keperluan pendidikan.
Untuk kesehatan, layanan publik, untuk masyarakat, untuk TNI, untuk Polri di
Seluruh wilayah tanah air, khususnya di daerah tertinggal, terdepan, dan terpencil.
Saya ingin membantah pendapat yang mengatakan Satria 1 atau satelit Republik Indonesia 1 ini tidak ada gunanya.
Karena jaringan di bumi itu tidak bisa tersedia berhubung adanya kasus BTS 4G.
Yang sekarang ditangani oleh Kejaksaan.
Satelit ini dibangun oleh satelit Nusantara 3 dan dirakit Thales Alenia Space di Prancis.
Biaya investasi pembuatan Satria 1 telah membengkak awalnya 450 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 6,6 triliun rupiah menjadi 540 dolar Amerika atau sekitar 8 triliun rupiah.